Ya, arus mudik di Stasiun Gambir hari ini cenderung menurun dibandingkan hari Minggu kemarin.
Kemarin merupakan puncak arus mudik penumpang dari stasiun ini, yaitu mencapai 15.000 penumpang ke berbagai tujuan.
Untuk mengetahui bagaimana arus mudik di stasiun kereta api Gambir, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Dimas Adityo yang sudah siap dengan laporannya.
Dimas, bagaimana kondisi di Gambir saat ini? Apakah sepadat kemarin? Ya, selamat sore Prabu. Antusiasme warga yang ingin berlebaran di kampung halaman masih terlihat pada hari ini seperti yang Anda lihat di belakang saya. Meskipun PT KAI memprediksi puncak
Gambir sendiri, arus mudik itu mencapai puncaknya pada hari Minggu kemarin, yaitu sekitar 15.000 penumpang.
Pada hari ini memang diprediksi cenderung menurun sampai dengan pukul 3 tadi sore tadi.
Penumpang yang naik kereta api dari stasiun kereta api Gambir menuju ke sejumlah tujuan di kota di Pulau Jawa.
Itu baru mencapai 6.286 penumpang.
Tapi hingga nanti malam masih ada sekitar 9 rangkaian kereta api.
Lagi ke berbagai tujuan di kota di Jawa, diprediksi penumpang masih akan mencapai lebih dari 10.000 penumpang yang berangkat dari Stasiun Gambir.
Sejauh ini Dimas, apakah ada rencana dari PT KAI untuk menambah gerbong penumpang jika memang penumpang itu membludak dan tidak sesuai dengan kapasitas yang sudah disediakan?
Apakah ada rencana itu?
Ya Prabu, memang di Stasiun Gambir sendiri sejak tanggal 24 Juni lalu
PT Kereta Api Indonesia sudah menambah kereta tambahan khusus untuk arus mudik Lebaran kali ini.
Yaitu 16 rangkaian kereta api tambahan.
Selain 28 kereta api reguler yang memang sehari-harinya berangkat dari stasiun kereta api Gambir.
Dari 16 rangkaian kereta api tambahan ini memang tidak dimulai pada tanggal 24 Juli, ada yang dimulai.

Dari 16 kereta api tambahan ini sudah tidak ada lagi kereta tambahan karena memang jumlah kereta api terbatas. Itu pun dengan kereta api tambahan ini sudah penuh begitu.
Oke baik, Dimas Adityo, terima kasih atas laporan Anda dari Stasiun Gambir.